Meski kontribusi ekonomi syariah ke PDB besar, Indonesia masih menjadi konsumen bagi produk-produk halal di pasar internasional.
Sebelumnya, Badan Pusat Statistik mencatat PDB atas dasar harga berlaku mencapai Rp14.837 triliun.
Artinya, kontribusi ekonomi syariah mencapai 11,869 triliun rupiah dari total PDB.
Dan dikutip dari cnnindonesia.com, BI juga menjelaskan konsep ekonomi syariah secara umum adalah mengeluarkan variabel produk non-halal.
Meski kontribusi ekonomi syariah ke PDB besar Indonesia masih menjadi konsumen bagi produk-produk halal di pasar global.
Karena itu pemerintah bersama BI mencanangkan berbagai inisiatif.
Untuk mengembangkan pasar halal Indonesia.